Termohon KPU hanya menghadirkan satu saksi ahli, Marsudi Wahyu Kisworo, pakar IT dari ITB, dan dokumen tertulis dari ahli Riawan W. Chandra.
KPU memutuskan tidak menghadirkan saksi fakta karena merasa saksi pemohon gagal membuktikan dalil permohonan BPN Prabowo Sandi.
Dalam keterangannya, Marsudi menjelaskan tidak ada gunanya merekayasa hasil situng untuk menguntungkan paslon tertentu dengan menambah atau mengurangi jumlah suara.
Situng yang saya sebut situng yang webnya, situsnya, situs pemilu 2019 itu adalah web situng, itu pertama dirancang untuk informasi kepada masyarakat.
Untuk sarana transparansi tadi. Dan dia merupakan virtualisasi dari situng yang sesungguhnya yang ada di dalam.
Nah, karena itu yang perlu sangat diamankan adalah situng yang ada di dalam ini.
Situng yang ada di dalam ini yang harus diberikan pengamanan yang sangat kuat.
pengamanannya di dalam
Yang dilakukan pertama apa? Yang pertama dulu pada waktu dirancang, waktu kami dengan teman-teman merancang gitu.
Pertama, situng yang ada di dalam ini hanya bisa diakses dari dalam KPU, tidak bisa diakses dari luar. Yang bisa diakses dari luar adalah webnya itu.
Yang kedua adalah dirancang adanya 3 disaster recovery center gitu ya, semacam tempat cadangan, yang satu di KPU dan dua di tempat lain.
Sehingga kalau terjadi sesuatu misalnya katakanlah KPU.
Kejatuhan pesawat terbang begitu ya, masih ada dua situs yang lain, yang ada dua server yang lain akan berjalan.
Dan pada di salah satu, jadi grand design itu ada 6 buku, di buku ke-6 itu kita nyatakan bahwa lokasi dari dua tempat ini tidak boleh diinformasikan pada publik.